Biasa ada yang pacaran, ya kayak gini.
Siapa yang pacaran?
Orang di situ lah, bukan kita.
Angkat aja dulu, Pur.
Siapa tahu penting kan?
Aku angkat dulu ya.
Maaf Pak, baru angkat Pak.
Kamu ke mana aja sih dari tadi Bapak telepon?
Kok nggak diangkat?
Aduh, ya Pak, maaf Pak.
Ini ada serius nih.
Ini ada hal penting yang harus Bapak sampaikan.

Ya, Pak, ya.
Aduh, ini cowok baperan banget sih.
Gak berubah dari dulu.
Kok gue jadi penakut gini ya?
Padahal kan dia udah bukan siapa-siapa gue lagi.
Kenapa gue jadi mikirin dia?
Mendingan gue balik aja.
Ini kali pertama gue melintasi jembatan dengan pemandangan perahu dan kapal-kapal hilir mudik.
Sungguh pemandangan yang keren.
Oke, kalau gitu gue harus dapet konten di duplikat jembatan itu.
Mas, nanti boleh nggak berhenti di ujung jembatan?
Saya mau turun soalnya mau foto-foto sama bikin vlog di sini ya.
Mas, di sini enak ya, nggak macet, nggak kayak di Jakarta.
Jangan salah, Mbak. Sebelum ada duplikasi jembatan Landak ini, itu ada jam-jam tertentu macet parah, Mbak.
Jadi alhamdulillah setelah ada jembatan ini ya mengurai kemacetan gitu.
Oh gitu. Jadi tadinya jalur utamanya yang di sebelah situ ya?
Ya, ini sebelah kiri ini.
Ih, bagus. Aku mau nge-vlog ah.
Sobat Puri, Puri lagi ada di duplikasi Jembatan Landak di Pontianak.
Tuh, bagus kan?
Jadi ini dibuat untuk mengurai kemacetan yang ada di sini.
Karena biasanya di situ tuh macet banget.
Tuh, sekarang karena ada jembatan ini, jadi nggak macet lagi.
Tuh, di sini ada kapal tongkang.
Pokoknya kalian pengen tahu Puri mau ke mana lagi?
Ikutin terus ya.